Setelah lebih dari 2 pekan menjalankan tugas sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno akhirnya bertemu dengan Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi.
Mereka bersepakat bahwa rapat paripurna pembahasan APBD akan dilakukan pada 15 November mendatang.
Kedatangan Anies dan juga Sandi disambut hangat oleh Prasetyo Edi Marsudi.
Di rumah dinas Ketua DPRD DKI Jakarta Senin pagi.
Ini adalah pertemuan resmi pertama kalinya antara eksekutif dan legislatif.
Setelah pelantikan gubernur dan wakil gubernur 2 pekan yang lalu.
Acara yang bertajuk Coffee Morning ini juga dihadiri anggota Muspida lainnya.
Seperti Kapolda Metro Jaya dan juga Pangdam Jaya.
Acara bincang-bincang santai berlangsung tertutup dan diakhiri dengan makan pagi bersama.
Setelah perbincangan selama 2 jam lebih, Prasetyo Edi menyampaikan kepada media.
Pertemuannya dengan pasangan pemimpin ibu kota yang diusung Partai Gerindra dan PKS.
Ini menunjukkan tidak ada konflik antara ia dan Gubernur Anies.
Sebagaimana yang dikabarkan atau digambarkan.
Selama ini, gubernur dan ketua DPRD bahkan telah menyepakati penyelenggaraan rapat paripurna.
Untuk membahas APBD pada pertengahan bulan ini.
Rapat paripurna APBD tanggal 15, Pak Anies dan Pak Sandi akan membacakan visi misi.
Pidato visi misinya setelah pertanggungjawaban masalah APBD ya.
Untuk bicara masalah APBD.
Dan legislatif siap membangun Jakarta 5 tahun.
Itu wajib, pertarungan pilkada sudah selesai.
Saya harus menjaga Pak Anies dan Pak Sandi.
Pak Anies, Pak Sandi punya keuangan, saya punya palunya.
Kalau keuangannya nggak beres, saya nggak akan ketok palu.